Jadi itu dia ya kalau misalnya kita bicara soal sindrom putri tidur.
Ini kan memang viral apalagi di Indonesia karena ada pemberitaan lewat media sosial tentang Ica di Banjarmasin.
Tapi ternyata sindrom ini tidak hanya dialami oleh Ica di Banjarmasin.
Sejumlah orang di beberapa negara lain juga tercatat mengalami hal serupa.
Ya, sindrom Sleeping Beauty ini juga disebut sebagai sindrom Kleine-Levin.
Yaitu kondisi yang menyebabkan penderitanya mengalami tidur yang sangat panjang bahkan hingga berminggu-minggu.
Sindrom Kleine-Levin adalah penyakit syaraf yang langka, di mana penderita tidak bisa mengontrol rasa kantuknya.
Penderitanya bisa tertidur selama berjam-jam, berhari-hari, berminggu-minggu, bahkan bisa sampai berbulan-bulan.
Sindrom Kleine-Levin ini pertama kali dilaporkan secara ilmiah oleh Willy Klein dan Max Levin pada 19.
Namun sindrom ini pertama kali ditemukan oleh dokter Prancis, Pierre Edme Chevaux de Becomoda pada 17.
Sebagian peneliti di Amerika Serikat percaya sindrom Kleine-Levin disebabkan mutasi gen atau DNA.
Dari orang tua penderita.
Namun penyebab pastinya masih belum diketahui.
Baru-baru ini, seorang anak perempuan di Banjarmasin, Siti Raisya, tidur selama lebih dari 10 hari tanpa bangun.
Meskipun tidur, dia masih dapat makan minum walaupun terus di pembaringan.
Siti Raisya bukan satu-satunya penderita sindrom Klein-Levin.
Beberapa orang di belahan dunia lain juga mengalaminya.
Antara lain Delaine Weyer, seorang gadis asal Minnesota, Amerika Serikat yang bisa tidur hingga berminggu-minggu.
Ada juga Louisa Ball.
Gadis asal Inggris ini juga mengidap sindrom yang sama.
Arief Nasution, CNN Indonesia.